Dan belum banyak yang mengetahui eksotisme danau air asin di Pulau Sumba, Nusa Tenggara Timur.
Pas banget ini akhir pekan, biasanya masih pada bingung mau ke mana.
Dan juga Iqbal mau cuti ya nanti.
Jadi bisa memilih.
Bongkar deh jadinya.
Nah, ini ada wilayah yang memiliki hotel terbaik di dunia ini.
Yang memang menyimpan banyak sekali potensi wisata yang memukau, termasuk pantainya yang sangat indah.
Selain hotel terbaik di dunia, ada beberapa destinasi wisata di Pulau Sumba, Nusa Tenggara Timur.
Di antaranya adalah Danau Air Asin Wekuri di Kabupaten Sumba Barat Daya.
Eksotik, itulah yang tergambar dari Danau Air Asin Weekuri di Kecamatan Kodi Utara.
Airnya yang jernih menjadi salah satu.
Daya tarik karena keindahan dasar danau terlihat jelas.
Danau ini juga memiliki pasir putih yang menawan.
Selain memanjakan mata, Anda bisa menikmati kesegaran air asin Danau Weekuri tanpa harus khawatir.
Dengan gelombang seperti saat berenang di laut.
Danau Weekuri dikelilingi batu-batu karang dengan rongga kecil.
Rongga-rongga inilah yang membuat air laut dari pantai Wekuri masuk ke dalam danau.
Sehingga air asin di danau tergantung pada pasang surutnya air laut.
Sekitar 1 km dari Danau Weekuri, ada Pantai Mandorak yang tak kalah indah.
Pantai ini berpasir putih dengan butir yang sangat halus.
Pantai sepanjang 150 meter ini pun memiliki karangnya yang memukau.
Dua lokasi wisata ini tak hanya dikunjungi.
Wisatawan dari Sumba saja, namun dari daerah lain.
Pemerintah kabupaten terus melakukan pembenahan.
Guna memudahkan serta menarik minat wisatawan.
Mengingat potensinya yang sangat besar.
Eliazar Balo, Sumba Barat Daya.